Bertepatan dengan Hari Kemerdekaan Indonesia yang ke-71.
Mantan Gubernur DKI Jakarta Basuki Cahayapurnama mendapat remisi.
Atau pengurangan masa tahanan selama 2 bulan.
Hal ini disampaikan oleh Dirjen Pemasyarakatan Sri Puguh Budi Utami.
Sesaat setelah menghadiri peringatan Hari Kemerdekaan Republik Indonesia ke-73.
Di kantor Kementerian Hukum dan Hak Asasi Manusia Kuningan, Jakarta Selatan.
Dirjen Pas mengatakan dengan remisi tersebut Basuki akan bebas sekitar April 2000.
Remisi tambahan juga bisa didapat pada hari Natal.
Yang bersangkutan mendapatkan remisi 2 bulan. Berdasarkan catatan kami, setelah dikurangi remisi, tahun depan sekitar bulan 4 2019. Ya, bebas. Sekitar bulan April 2019.
Bebas setelah dikurangi remisi yang sekarang dia dapat.
Nah, nanti kalau misalnya ada remisi Natal dapat ya dikurangi lagi.